Ya, mudik dilarang dengan harapan pandemi COVID-19 bisa terkendali di Indonesia.
Namun di situlah timbul pertanyaan berikutnya.
Apakah dengan dilarangnya mudik menjadikan pergerakan manusia atau mobilisasi manusia
Di saat libur hari raya bisa berkurang secara keseluruhan?
Kita akan kulik dan bahas lebih jauh terkait kebijakan pelarangan mudik.
Ini dengan epidemiolog Mas Dalina Pane. Selamat malam, Bu Mas Dalina.
Selamat malam, Mbak Fani.
Baik, sehat ya Bu?
Sekali lagi terima kasih telah bergabung bersama kami malam hari ini.
Malam hari ini.
Bu Mas Dalina juga dulu sempat menyatakan bahwa kebijakan pelarangan mudik ini.
Walaupun sama seperti tahun lalu dengan katakanlah aturan yang berbeda.
Ini tidak efektif dalam menekan atau malah justru memperburuk.
Dalam upaya menekan penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Bisa mungkin dijabarkan, Bu, apa saja faktor yang bisa menyebabkan ketidak efektifan itu?
Ya, sebenarnya saat ini kan sudah dikeluarkan ya surat keputusan.
Surat edaran terkait dengan pelarangan mudik.
Tinggal implementasinya yang harus kita lihat.
Karena sudah beberapa kali rasanya surat edaran mudik itu dikeluarkan.
Pada Lebaran tahun lalu itu juga sudah dikeluarkan.
Silakan Bu, suaranya masih aman.
Tahun lalu itu sudah dikeluarkan juga surat edaran.
Larangan mudik pada Hari Raya Idul Fitri tahun 2022.
Tapi faktanya kalau kita lihat grafiknya tetap saja angkanya meningkat.
Jadi sebenarnya yang terpenting dari setiap regulasi yang dikeluarkan pemerintah adalah.
Bagaimana implementasi di lapangan.
Terkadang banyak sekali regulasi yang dikeluarkan.
Saya kira sejak awal pandemi.
Ini ratusan regulasi yang sudah dikeluarkan oleh berbagai pihak.
Oleh berbagai kementerian.
Kementerian Perhubungan, Kementerian Kesehatan.
Tapi Kementerian Kesehatan saya kira tidak terlalu banyak mengeluarkan regulasi.
Kemudian dari satuan tugas juga mengeluarkan banyak sekali regulasi.
Tetapi yang menjadi persoalan adalah evaluasi terhadap berbagai.
Regulasi yang sudah dikeluarkan.
Apakah dia berjalan efektif atau tidak.
Beberapa kali edaran larangan untuk mobilitas.
Baik itu dalam bentuk keputusan menteri.
Kemudian juga surat edaran dan lain-lain.
Kita lihat tidak terlalu mampu untuk bisa menurunkan laju penularan.
Sebenarnya kalau untuk mudik sendiri bukan mudiknya sebenarnya yang menjadi.
perlu kita perhatikan
Tapi perilaku di kampung halaman itu yang kemudian menjadi persoalan penting.
Kalau mudiknya sendiri menurut pandangan kami cukup aman.
Karena kami yakin moda moda transportasi yang ada itu sudah paham tentang bagaimana.
Protokol kesehatan selama proses transportasi itu dilakukan.
Tetapi ketika kita berbicara tentang apa yang dilakukan ketika mudik.
Nah, ini yang menjadi persoalan penting.
Jadi persoalan utama dari setiap regulasi yang dikeluarkan adalah bagaimana implementasinya memang benar-benar dilaksanakan.
Bukan hanya sekedar apa ya, terlalu ini kalau kita katakan lip service gitu ya.
Lip service itu hanya sekedar.
Oh iya, kita membuat kebijakan tapi kemudian implementasinya tidak bisa diukur.
Tidak bisa dievaluasi dengan sangat baik.
Ada banyak survei terkait perubahan perilaku.
Ada banyak temuan terjadi penurunan kepatuhan masyarakat di dalam 3M.
Tetapi ternyata mekanisme yang digunakan.
Dengan segala kekurangannya.
Sehingga representativeness-nya menjadi berkurang.
Jadi apa ya, menurut saya pengendalian itu memiliki indikator.
Dan indikatornya itu sebenarnya adalah indikator-indikator yang mampu diukur dan sangat objektif.
Kalau kita berorientasi pada ukuran ukuran tersebut saja.
Itu jauh lebih efektif menurut pandangan saya.
Jadi untuk terkait dengan larangan mudik tahun ini.
Karena sudah diambil keputusan oleh pemerintah.
Maka tugas kita adalah melaksanakan aturan tersebut.
Terus mengawasi bagaimana pelaksanaannya.
Dan kemudian mengevaluasi.
Apakah itu efektif atau seperti lalu-lalu.
Tidak berjalan efektif.
Saat ini upaya kita adalah menurunkan jumlah kasus serendah mungkin.
Kalau ada regulasi yang kemudian tidak mampu melakukan itu,
Maka itu penilaian kita menjadi regulasi tersebut tidak efektif.
Oke, Bu Mas Dalina tadi mengatakan mengenai perubahan perilaku.
Kemudian juga aturan yang berubah ketika masyarakat ini sampai ke daerah kampung halamannya masing-masing.
Ini berarti secara tidak langsung perubahan perilaku tersebut di tiap daerah berbeda-beda.
Dan juga tupoksi pemerintah daerah ini kalau dari Ibu atau pantauan epidemiolog melihatnya,
Apakah sama standarisasinya atau seperti apa, Bu?
Sebenarnya standar pengendalian itu sama.
Di seluruh dunia dan seluruh Indonesia sebenarnya standar pengendalian itu sama.
Kita punya pedoman pencegahan dan pengendalian COVID-19.
Jadi kalau mengacu ke sana, maka itu adalah standar yang apa namanya yang sesuai dengan standarisasi.
Bahwa pengendalian itu begini caranya.
Jadi hal-hal di luar standar yang ada.
Kalau menurut saya itu perlu dipertanyakan.
Oke, berarti harus ada komunikasi lebih lanjut ya Bu.
Seharusnya dari pusat ke daerah masing-masing ketika ada masyarakat atau mobilisasi masyarakat.
Dari kota besar ke kampung-kampung halaman.
Itu sebenarnya yang pengawasannya yang harus diperhatikan lebih lanjut ya, Bu.
Iya, itu jadi menggerakkan kembali posko-posko di wilayah.
Kemudian juga tetap menertibkan 3M.
Lalu tetap lingkup kecil seperti ketua RT dan ketua RW, testing dan treatment itu.
Itu yang merupakan standar di dalam proses pengendalian.
Nah, Bu Mas Dalina bicara mengenai tracing, Ibu.
Kunci dari kesuksesan saat ini sebenarnya untuk menekan angka penyebaran COVID-19.
Apalagi pasca liburan itu sebenarnya bukan perkara protokol kesehatan atau pemberlakuan protokol kesehatan saja.
Tetapi juga untuk tracing.
Tapi kalau dari evaluasi epidemiolog sendiri,
Apakah proses tracing tersebut sudah
Dilakukan secara benar selama ini?
Sejak pertengahan November 2000.
Kemudian upaya tracing itu adalah mencoba mencari sebanyak mungkin kasus.

Sehingga dia menyebabkan peningkatan jumlah kasus menjadi tiga.

Awalnya baseline-nya 30.000 di pertengahan November per minggu ya.
ribu per minggu.
Kemudian terlihat puncaknya di bulan Desember akhir.
Lalu perlahan lahan mulai menurun sampai hari ini sudah 12 minggu.
Minggu penurunan itu adalah penurunan yang belum pernah dicapai pada pengendalian sebelumnya.
8,5 bulan melakukan pengendalian.
Kita belum pernah menurunkan lebih dari 4 minggu.
Saat ini sudah turun 12 minggu.
Nah, ini yang harusnya terus dijaga.
Kemampuan tracing kita di puskesmas itu cukup terbatas.
Tenaga surveillance di puskesmas, satu puskesmas hanya punya satu.
Dan terkadang pekerjaannya juga rangkap dengan pekerjaan lain.
Sehingga yang kita lakukan adalah membantu puskesmas.
Mengadakan tracer.
Masing-masing puskesmas 5 tracer.
Dan itu menurut teman teman di berbagai wilayah sangat membantu pekerjaan mereka.
Dan kita mampu mengukur berapa persen mereka yang kasus konfirmasi itu mampu di tracing.
Indikator WHO itu 80% dari kasus konfirmasi harus bisa dilakukan tracing.
Di tracing kontak eratnya.
Kemudian dilakukan isolasi dan karantina.
Jika mereka bergejala itu dilakukan testing.
Jadi itu adalah standar utama di dalam pengendalian.
Sejauh ini kami menganggap 12 minggu pengendalian ini merupakan pengendalian yang sistematis.
Artinya kalau puncak sudah terjadi, lalu penurunan itu akan berjalan sistematis.
Tapi ini yang harus terus dijaga.
Sayangnya per 1 April kegiatan tersebut sudah terhenti.
dan dialihkan ke kelas
Alihkan ke Kementerian Kesehatan melalui Babinsa, Babin Kamtibmas.
Kami mengapresiasi rencana Kementerian Kesehatan untuk merekrut lebih dari 80 ribu Babinsa Babin Kamtibmas untuk melakukan tracing.
Tetapi sejauh ini selama 10 hari kami belum melihat pergerakan yang cukup masif dari Babinsa dan Babin Kamtibmas dalam melakukan tracing.
Tentu apa yang kita kerjakan harus dicatat.
Pencatatan itu ada di dalam Silacak namanya.
Sistem aplikasinya Silacak.
Dalam 10 hari terakhir kita tidak melihat ada pergerakan yang progresif dari proses tracing dalam 10 hari terakhir.
Jadi kami juga agak sedikit khawatir dengan ini.
Karena 10 hari ini masih merupakan imbas dari program tracing sebelumnya.
Mungkin setelah 2 minggu baru akan kita lihat kembali apakah kasus akan tetap turun seperti sekarang atau akan meningkat secara sistematis juga.
Jadi kalau menurunnya sistematis, biasanya peningkatannya juga nanti akan sistematis kalau tidak dilakukan intervensi apa pun.
Oke, Bu, terakhir Bu, kalau misal pelarangan ini akan sudah efektif diberlakukan, imbauan dari Satgas seperti apa Bu?
Tidak hanya bagi warga yang melaksanakan mudik atau mobilisasi, tetapi juga bagi pemerintah.
Imbauan kepada warga.
Ya, baik warga maupun pemerintah, Bu.
Ya, tentu standar pengendalian itu tetap harus dilaksanakan.
Jadi pengendalian itu memang tidak ada satu senjata utama untuk mengendalikan.
Semua harus berjalan serentak.
Juta dari 181 juta.
Yang disebut dengan cakupan imunisasi bukanlah pemberian penambahan dosis 1 ditambah dosis 2.
Seperti yang sering diumumkan 14 juta dosis.
Gitu ya. Tetapi sebenarnya dosis lengkap.
Jadi disebut sebagai apa namanya cakupan lengkap ya.
Dua dosis itu baru dihitung sebagai persentase cakupan.
Jadi saat ini kalau dibanding dengan jumlah penduduk sekitar 1,5.
Masih cukup jauh.
Semua metode atau upaya standar itu tetap harus dikuatkan.
Seperti 3M, masyarakat juga membantu di 3M.
Mereka harus tetap menggunakan masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan ya.
Lalu pemerintah harus tetap menguatkan 3T, yaitu tracing, testing, dan treatment.
Kemudian vaksinasi juga harus terus berjalan.
Dan semua itu harus diawasi.
Maka pemerintah juga bersama sama dengan masyarakat harus bersama-sama.
Saling mengingatkan dan saling mengawasi.
Semoga ini akan tetap selalu diberlakukan ya.
Terlepas dari hari raya ataupun hari biasanya.
Agar bisa sama-sama kita menekan angka penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Terima kasih Bu Mas Dalina Pane atas informasinya.
Sehat selalu, Bu.
Terima kasih telah bergabung bersama kami pada malam hari ini.